Lu mau minta ramuan?
Tapi lu gak punya duit.
Ya udah, ntar gua bikinin ramuan super buat lo.
masih di kamar mak

sekejap di sini
Pintunya. Indri.
Coba sesuatu buat kamu.
Biar kamu.

Gua pikir lu biasa-biasa aja sama kehamilan mama.
Gak kayak Indri.
Mau penyanyi rock.
Senang sedih, ya nyanyi.
Indri marah sama pelang yang kemarin.
Di foto sama temen Indri.
Disebar di sekolah.
Indri dikatain cucunya dukun.
Oma itu bukan dukun, sayang.
Yang Oma kasihkan ke orang-orang itu.
Tapi dari sini.
Ini dari mamanya Oma.
Dan bukanya harus hati-hati.
Karena
ini dari mamanya oma
Puk.
Ini buku lama.
Banyak bahasa Belandanya.
Dan semuanya ada di sini.
Kita harus hapus berita itu, Pak.
Saya.
Saya.
Karena saya nggak minta izin dari narasumber.
Putra dari Ibu Aminah tadi menemui saya.
Dan mereka bilang.
Mereka mau lapor polisi.
Kita nggak bisa hapus selfie.
Pi.
Iurnya ratusan ribu dan terus bertambah.
Setiap kalian sakit.
Omah buka buku ini.
Udah umur 50 tahun lebih.
Nih, lihat Oma.
Indri lihat kan?
Orang-orang yang seumuran Oma.
Semuanya itu kulitnya sudah pada peot.
Giginya juga udah pada habis.
Oma itu bukan dukun.
Ini ramuan yang ditulis.
Sama nenek buyut Oma.
Itu juga.
kalau omah sudah tidak ada
dan indri yang harus
bukan di rumah
bukan di rumah
bukan di rumah
bukan di rumah
Nah.
Nanti.
Kalau Oma sudah tidak ada.
Dan Indri yang harus.
Tapi ingat, buku ini hanya untuk bikin kita sehat, bukan untuk bikin kita bahagia.
Bahagia itu kan tidak bisa dicari.
Ya, tapi kalau Indri mau bahagia, ya syukuri.
Jaga dan rawat apa yang Indri sudah punya.
Seperti papa mamamu.
Mereka minta berapa, Selvi?
Kalau gitu kita harus melakukan mediasi, Selvi, sebelum masuk ke jalur hukum.
Sesak nafas, Mak.
Ramuan Mak bagus buat pernafasan.
Lu mau minta ramuan?
Tapi lu gak punya duit.
Ya udah, ntar gua bikinin ramuan super buat lo.
sampai jumpa di video selanjutnya